Saudara, publik menyoroti peraturan pemerintah nomor 21 tahun 2024 terkait tabungan perumahan rakyat atau Tapera yang akan memotong gaji karyawan.
Presiden Joko Widodo bicara soal aturan gaji karyawan yang dipotong 3% untuk simpanan tabungan perumahan rakyat atau Tapera.
Menanggapi adanya protes dari publik, Jokowi menyatakan biasa dalam kebijakan baru.
Jokowi mengklaim sudah menghitung aturan gaji atau upah karyawan yang dipotong 3% untuk simpanan tabungan perumahan rakyat.
Undang-Undang Nomor 4 Tahun 2016 tentang Tabungan Perumahan Rakyat direvisi melalui PP Nomor 25 Tahun 2020. Tapera tidak hanya
Diperuntukkan bagi PNS, tetapi semua pekerja yang memiliki penghasilan senilai upah minimum wajib jadi peserta Tapera.
Lalu kebijakan ini kembali direvisi melalui PP nomor 21 tahun 2024 pada 20 Mei 2024.
Dalam PP 21 tahun 2024 pasal 15 disebutkan bahwa simpanan peserta ditetapkan sebesar 3% dari gaji atau upah peserta dan penghasilan untuk peserta mandiri.
Pekerja ditanggung bersama pemberi kerja sebesar 0,5% dan pekerja sebesar 2.
Sebelum terbentuk Tapera, badan ini bernama Bapertarum PNS.
Atau Badan Pertimbangan Tabungan Perumahan Pegawai Negeri Sipil.
Badan ini dibentuk dari Keppres nomor 14 tahun 1993 dan ditetapkan tanggal 15 Februari.
Tugasnya membantu membiayai usaha peningkatan kesejahteraan PNS dalam bidang perumahan.
Baik PNS pusat maupun daerah dengan pemotongan gaji.
Namun Bapertarum bermasalah di pengelolaan manajemen dan resmi bubar pada tahun 2018.
Dana dari Bapertarum dialihkan ke Tapera sebesar 11,8 triliun rupiah atau 5,04 juta peserta PNS.
Dan baru dikembalikan ke peserta tahun 2023 sebesar 1,8 triliun rupiah kepada hampir 446 ribu PNS.